Ketua Umum P3 Romahurmuziy atau Romi tiba di gedung KPK setelah terjaring operasi tangkap tangan OTT di Surabaya, Jawa Timur.
Tak ada keterangan apa pun yang disampaikan oleh Romi.
Romi tiba pada pukul 20.13 waktu Indonesia Barat dan tampak menunduk dan berjalan di belakang salah seorang petugas KPK.
Romi mengenakan jaket warna hitam, memakai kacamata, topi, dan juga masker.
KPK menyebut ada 6 orang yang terjaring dalam OTT di Jatim.
Menurut Kabiro Humas KPK, Febri Diansyah, OTT terkait suap pengisian jabatan di Kementerian Agama, Pusat dan Daerah.